Maaf, udah lama ya nunggunya.
Gak apa-apa, yang penting yang ditunggu udah dateng.
Kalau kagak, urusannya bisa berabe.
Ya udah kalau gitu pakai mobil Rere aja ya.
Enggak lah, repotin lagi ah.
Enggak, Mak. Sama sekali enggak.
Malah Rere seneng banget.
Pak Haji, Bu Haja, semuanya Laila izin pulang dulu ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Semuanya itu sudah pada rapi nih.
Pada mau ke mana?
Ke panti asuhan Mang Ojo.
Cuman si Robi kenapa belum datang ya?
Apa jangan-jangan dia kerja lembur?
Udah deh, lu cepetan deh telepon.
Sulam takut mak.
Mungkin dia lagi banyak kerjaan.
Bilang banyak kerjaan.
Tapi kan si Robinya kan belum tentu.
Apa mendingan Robi nggak usah ikut aja, mah?
Kita juga berempat udah cukup nih.
Gak bisa, dia kudu ikut.
Kan kita minta mau didoain.
Sama anak-anak yatim piatu nih.
Supaya si Robi sama si Rumana.
Mak, gak usah dipaksain begini kenapa, Mak?
Udah, telepon dong, telepon dong.
Waalaikumsalam, Bang. Apa? Sekarang saya harus pulang? Iya.
Asuhan.
Malam ayah harus.
ini udah gak apa apa
Kan?

Halo, udah cepetan lu ke sini, pokoknya sekarang nih, ya.
Ya, kita tungguin ya, baru datang ya.
Rob, kamu kenapa kelihatan bingung gitu?
Iya, Rek. Gue diminta sama emak sama Bang Sulam untuk ke panti asuhan.
Ya udah, kamu pergi aja sekarang.
Masih ada waktu kok kalau sekarang kamu pergi ke pantai asuhan.
Nah, abis itu baru deh kita ketemu sama klien untuk makan malam.
Bener tuh, bener. Bisa tuh.
Gila lu, Re. Kalau orang perang, lu itu pengatur strategi.
Lu berdua kagak akan pernah tahu ya, abang gue itu susah ditebak kapan waktunya dia nyerang Sulam.
Jadi kita kudu waspada.
Ya udah gampang itu, gua standby kok.
Ah, standby, standby lo. Ke tentara pembunuh bayaran aja lo pakai standby.
Maksudnya gua itu siap sedia kapan pun si Mahmud ngebutuhin.
Bener nggak, Mut?
Lu sewot banget sih mulutnya.
Perempuan, perempuan, lo tuh yang perempuan.
Santai aja kali, nyantai.
Anaknya tuh lagi nyari susuk buat naklukin Robi sama si Sulam.
Eh, yang bener lu.
Pan udah gue bilang, mendingan si Atika itu dikawinin sama si Mahmud.
Aman dunia akhirat. Bener kan, Mut?
Nih, cakep nih anak, otaknya terang. Makan bohlam tadi barusan kali.
Lu dua bisa diem kagak sih?
Ini dari tadi siang nih, pale gue udah nyer-nyeran aja lo tau.
Kalau darah gue naik, lu tanggung akibatnya.
Aja, gue gak maksa ya enggak?
Kita cuma mau nyelamatin anak lu supaya dunia akhirat selamat.
Udah kawinin sama gue.
Eh, Mut, anak gua gak bakalan tentram dunia akhiratnya, malahan keblangsak.
Nih hati gua nih sama lo nih udah jadi batu.
Kalau buat amal lu udah jadi batu, hati gua kagak bakalan terima dunia akhirat.
Kalau lu jajal-jajal cobain deket anak gua lagi, gua bikin kagak muat topi paling lu ntar.
Udah, udah, udah. Pusing gua.
Ngebelain lu salah, ngebelain dia salah.
Eh, gue udah sembuh tau gak?
Lu sembuh, gila basah.
Mang, ayam udah diseduh noh, cabutin bulunya ya.
Kalian jenggot juga diseduh, cabutin.
Punten, Bu Haji.
Yah, si Robi bawa si Rere lagi.
jangan lupa ya
Yang penting yang ditunggu udah dateng.
Kalau kagak, urusannya bisa berabe.
Ada yang ngambek nih.
Ya udah kalau gitu pakai mobil Rere aja ya.
Enggak lah, repotin lagi ah.
Sama sekali enggak.
Malah Rere seneng banget.
Yuk, naik mobil.
Ya, kalau Juni tahu Kak Rere mau kemari.
Joni dandannya lebih dari ini nih.
Joni tahu Kak Rere kemari pasti mau nengokin Joni.
Selamat datang di panti asuhan kami, Pak Haji.
Anak panti asuhannya mana, Pak?
Kami datang kemari kan ingin menyumbang pada mereka langsung.
Biar mereka itu bisa nerima sumbangan dari saya langsung.
Terus kalau anak-anak itu sudah menerima amplop dari saya.
Ucapkan rasa terima kasihnya kepada saya.
Dengan keras dan komplit gitu.
Terima kasih Haji Muhyiddin dan Hajah Maimunah atas sumbangan yang diberikan kepada kami.
Jangan cuma terima kasih doang.
Nanti saya kasih tahu sama anak-anak.
Ya, mari, mari, Pak.
Umi gak boleh gitu.
Itu sih Umi bukan nyumbang.
Ini bukan diumbar, bukan.
Biar malaikat nggak salah nyatet.
Umi tuh sadar gak sih, Mi?
Gak mungkin lah malaikat itu salah nyatet.
Malah wartawan tuh, Mi, yang biasanya suka salah catet.
Kalau perlu ada wartawan.
Waktu Umi nyumbang begini.
Jadi semua orang pada lihat. Tuh.
Ingat, Allah gak suka sama orang yang ria.
Kapan benernya sih gue?
Nih, Pak Haji mau bagi amplop nih.
Coba kalian ucapkan bagaimana caranya.
Terima kasih ya Haji Muhyiddin.
Hahaha.
Sumbangannya mana? Ketinggalan nih.
Oh iya, kelupaan Bu Haji.
Ntar kalau nggak komplit kagak dapet.
Rugi kalau nggak dapet.
Kita mulai lagi ya.
Satu, dua, tiga.
Dan Hajah Maimunah.
Pak Haji Sulam.
Ini saya dan keluarga ini.
Ada rejeki mau.
Nyumbang untuk anak yatim piatu di sini.
Alhamdulillah wa syukurillah.
Hari ini penuh dengan rezeki.
Makasih ya Allah.
Pak Haji nggak separuh separuh kalau nyumbang ya.
Nah, itu dong.
Yang kagak dapat amplop rugi.
Kagak dapet amplop, rugi.
Nah, semua kan sudah kebagian kan?
Sekarang waktunya Pak Haji mau berdoa.
Supaya keinginan Pak Haji dan keluarga terkabul.
Ya Allah ya Rabbi, perkenankanlah doa hambamu ini.
Supaya hubungan anak hamba, Rumana dan Rahmadi, calon suaminya.
Berjalan dengan baik dan lancar.
Sampai ke jenjang pernikahan.
Hingga hamba memiliki cucu.
Jauhkan hubungan ini dari segala godaan.
Yang berusaha untuk menghalangi, bahkan mau menghancurkan hubungan ini.